buka lah intinya saya nyalain semua lampunya

Ambil keputusan untuk mengubah produk dan merek dagangnya.
Alasannya sederhana, persaingan kedai kopi dirasa sangat ketat dan kedai susu pada saat itu belum ada di Semarang. Faisal juga melihat kedai susu mulai menjadi tren di sejumlah tempat. Jadi waktu itu tuh kita riset buat kayak nongkrong.

Terus mulai buka, saya lihat tuh kayak ngeper gitu kalau sama-sama saingan di susu, orang saya apa namanya peralatan minder. Minder gitu ya. Wong kan saya.
Melalui media online. Faisal mengaku meramu menu dan mengolah susu ia dapatkan lewat situs YouTube. Waktu itu tuh kita lagi riset, udah saya pasang lampu, maksudnya udah saya uji coba buka lah intinya. Saya nyalain semua lampunya, terus saya nyobain apa, ada tiba-tiba ada konsumen datang gitu. Bukan konsumen sih, orang datang duduk, terus saya bingung. Itu konsumen pertama saya. Oh iya. Saya masih ingat itu anak kesehatan, ilmu kesehatan. Terus duduk, saya bingung mau ngelayan apa, terus saya bilang, "Mbak, permisi, apa namanya? Mau apa?" Saya bingung aja. "Mas udah buka?" Saya langsung refleks aja, saya bilang, "Udah."
Kedai susu pertama It's Milk berada di lingkungan kampus UNES.
Usaha ini berjalan mulus.
Hanya dalam hitungan bulan, mereka sudah membuka dua cabang lainnya.
Satu di sekitar kampus Universitas Diponegoro dan satu lagi di Purwodadi.
Berkat mental wirausaha yang kental, Faisal lantas tidak berpuas.
Ia juga menjalankan bisnis event organizer atau EO dari hasil keuntungan It's Milk.
Namun rupanya EO ini merugi.
Mereka pun harus merelakan tiga kedainya dijual untuk menutupi kerugian tersebut.
Namun tidak butuh waktu lama, bisnis It's Milk kembali bangkit.
Fendi yang merupakan teman sekampus Faisal dan Iva.
Tertarik menghidupkan kembali kedai It's Milk yang ada di Purwodadi, kampung halamannya.
Walaupun basicku sebenarnya bukan di bidang wirausaha.
Basicku di bidang sains dan teknologi dulu, riset.
Habis itu aku coba buka di kotaku.
Kira-kira 6 bulan buka ya lumayan lah kita berhasil buat sebuah konsep baru.
6 bulan kita jalan, kita cocok.
Berkat ilmu wirausaha, kerja keras ketiganya, dan bejo alias beruntung.
Kini It's Milk memiliki 16 outlet dan dua kedai waralaba di beberapa kota.
Selain di Semarang, kedai susu ini hadir di Jember, Purwokerto, Solo, Tasikmalaya, Salatiga, Kudus, Magelang, Tegal, Rembang, Blora, Purwodadi, Bali, dan Lombok.

It's Milk bukanlah kedai susu pertama yang ada di Pulau Jawa.
Faisal tak menampik beberapa kedai susu besar yang sudah terkenal menjadi inspirasinya.
Kedai It's Milk yang buka dari sore hari hingga malam hari ini pun hampir tidak pernah sepi pengunjung.
Banyak anak muda, tak terkecuali keluarga, yang betah menghabiskan waktu sambil meminum susu.
Saya sama keluarga, ya sama keluarga, sama ibu, sama ipar saya.
Ibu juga ada. Ibu mau, biasanya nggak pernah, nggak suka susu, tapi ini mau.
Pesen apokat ya, iya, apokat ya. Biasanya nggak pernah susu. Kalau ada susunya nggak mau. Ini tumben mau.
Terus untuk yang keponakan biasanya nggak suka susu, ini stroberi ada susunya, mau juga.
Karena mungkin belum pernah nyoba ya, mungkin perpaduannya yang di mixnya lebih soft.
jadi enggak suka susu
Jadi kita bisa merasakan nggak seperti susu. Gitu.
Soalnya tempatnya enak buat nongkrong, soalnya juga kan enak aja, aku juga seneng susu soalnya sih.
Jadi sering ke sini.
Tidak hanya susu, It's Milk pun memiliki menu makanan yang cukup beragam.
Mulai dari makanan ringan hingga yang mengenyangkan.
Harga yang dipatok sangat terjangkau.
Menu susu ditawarkan.
Mulai dari Rp10.000 hingga Rp15.000 per gelas.
Sedangkan makanan mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000 per porsinya.
Menu susu yang ditawarkan beragam.
Mulai dari yang menggunakan campuran buah asli hingga konsentrat untuk memperkaya rasa.
Waktu dulu nggak seperti sekarang dong dengan menu yang ini.
Pasti dulu masih minim karena belajarnya juga baru 3 hari.
Menu itu bertahan sampai semingguan.
Sekarang ada berapa menit?
Kalau sekarang ya ada beberapa outlet yang rasanya susah ya 25.
Kalau yang cukup kayak di UNNES itu kita bisa sampai 35-an rasa.
Nah, 35 itu risetnya dari mana? Orang tahu suka itu atau main bikin aja?
Tapi respon dari pengunjung?
Bagus-bagus aja sih.
Ya istilahnya kadang kan kalau ini uniknya kafe.
Bedanya kita jualan ya karena kita menu utamanya kan susu.
Kafe, minuman, jadi bedanya sama makanan.
Kalau makanan kita harus ada manajemen bahan, kalau nanti bahannya nggak laku.
Nah, kalau kita kan tetap bahan dasar kan tetap susu.
Rasa kan kita general lah intinya, saya rasa tidak penyimpanannya kita sudah cukup baik lah, insya Allah.
Untuk masalah gudang nggak ada masalah.
Jadi mau rasanya banyak pun nggak masalah.

Faisal menyatakan menggunakan susu segar yang langsung diperah oleh peternak.
Saya diajak langsung ke salah satu tempat pemerahan yang tidak jauh dari kawasan kampus UNNES di kawasan Gunung Pati, Semarang.
Peternakan sapi di sekitar kampus ini juga membuatnya mendapatkan ide menjual produk susu.
Saat itu ia mengikuti program pengabdian masyarakat dan melihat langsung bagaimana melimpahnya hasil susu yang diperah oleh para peternak sapi.
Kalau saya kan orang laut ya. Saya asli Brebes, aslinya Brebes.
Unik aja, kita nggak pernah lihat sapi secara langsung, dalam artian peternakan sapi. Nah,
Unik aja pertama kali lihat peternakan di Gunung Pati ini.
Peternak sapi di Gunung Pati mampu menghasilkan 15 hingga 20 liter susu segar per hari.
Faisal mengaku untuk satu outletnya rata-rata menghabiskan 40 liter susu sapi.
Ini artinya ada kebutuhan sekitar 120 liter susu segar untuk seluruh kedai yang ada di Kota Semarang.
Oleh karena itu, ia pun membeli susu segar langsung dari peternak sapi lain yang juga tersebar di Semarang.
Nah, sekarang outletnya sudah banyak. Ini semuanya suplai dari langsung dari Gunung Pati ini atau gimana?
Enggak. Jadi yang Gunung Pati ini hanya wilayah Semarang aja.
Di luar Semarang?
Luang Semarang nggak supplier aja.
Ada kesulitan nggak untuk mencari supplier atau menggaet supplier lain?
Kalau supplier banyak, mudah nyarinya, tapi yang menjadi sulit adalah quality-nya.
Sangat beda jauh, sangat beda jauh baik dari segi.
Kualitas maupun dari segi cost-nya, harga ya dari apa namanya, supplier tersebut.
Dalam artian bukan berarti saya mengeluhkan harga ya.
Saya rasa harga masih masuk untuk diolah di It's Milk.
Tetapi yang menjadi fundamental saya adalah kualitas.
Soal kualitas susu dari Gunung Pati, Faisal tidak ragu lagi.
Oleh karena itu, setiap liternya, Faisal rela membayar Rp6.000 hingga Rp7.000 kepada peternak.
Angka ini jauh lebih baik dibandingkan jika para peternak menjual hasil susunya pada pengepul.
Yang hanya dihargai sekitar Rp3.000 hingga Rp4.000 saja.
Kelompok peternak di tempat ini menyatakan baru It's Milk yang membeli langsung untuk diolah.
Sebelumnya, susu hanya dijual pada pengepul saja.
Para pengepul dapat menentukan harga sesuai keinginan mereka.
Sebab para peternak
Terpaksa harus untuk menjual susu produksinya agar tidak basi dan dibuang begitu saja.
Kesejahteraan para peternak pun dianggap meningkat sejak bekerja sama dengan It's Milk.
Biasanya Bapak jual susu itu 1 liternya berapa tuh?
Itu zaman dulu tahun 2013 itu Mas Faisal nerimanya itu ngasihnya itu masih 4.000 dulu ya.
Kalau pengepul sekitar 3.000, 2.700.
2.700. Semakin tahun bertambah.
Bicara soal kendala pemerahan, Zainuddin sebenarnya tidak terlalu merasa banyak halangan.
Hanya saja, cuaca dan masa kehamilan sapi kerap berpengaruh terhadap jumlah hasil produksi susu.
Soal kesegaran susu sapi.
Milk sendiri menerima susunya itu kapan?
Gimana cara menjaga kesegarannya biar sampai di pengunjung atau konsumen ini tetap segar?
Tetap segar ya?
Jadi intinya gini, susu itu intinya harus segera diolah.
Pasca diperah itu kalau nggak salah sih, bukan nggak salah sih.
Intinya berbagai pengalaman, takutnya nanti secara teori.
Karena saya jarang baca, karena saya learning by doing, pengalaman.
dan juga terlalu banyak
Tanya dengan peternaknya Mas Zen juga konsultasi.
Itu katanya ya 10 jam atau sekitar berapa jam aja itu udah basi gitu.
Kan perahannya gabungan pagi sama sore.
Sehingga sore itu dari pasca diperah itu maksimal 2 jam, 2 jam 3 jam itu harus sudah diangkut.
Nah, sambil perjalanan itu harus udah dipasteurisasi.
Nah, cara untuk menjaga kesegarannya kita pasteurisasi dulu.
Itu pasteurisasinya di?
Di tiap outlet.
Jadi kalau yang Semarang ini langsung di outlet kita pasteurisasi.
Setelah dipasteurisasi, kita masukkan ke showcase.
Showcase atau kalau di outlet yang besar itu ada chillernya.
Sapi-sapi di Gunung Pati diperah setiap pagi pukul 8 dan pukul 4 sore. Ya.
Yang kemudian langsung diantar atau diambil oleh salah satu karyawan It's Milk.
Khusus di Semarang, pengantaran susu hanya dilakukan sekali pada sore hari.
Alasannya, untuk menjaga efisiensi biaya.
Namun tetap tidak merusak kesegaran susu tersebut hingga sampai di pengunjung.

Dengan dua karyawan termasuk dirinya, kini ia bisa mempekerjakan lebih dari 150 orang di seluruh kedai It's Milk.
Faisal, kalau kita bicara soal omset nih, omset untuk satu outlet aja di It's Milk Semarang ini berapa angkanya?
Oh, untuk yang Semarang ini, yang outlet ini.
Kalau yang outlet ini ya sekitar 75-an lah.
Ini sekitar 75 juta. 75-an.
Rata-rata untuk semua outlet?
Nah, kalau kita berbicara 65 juta nih, kemudian sudah berkurang biaya sewa, gaji produksi, itu bersihnya berapa?
Kursinya sekitar 20-an.
Juta. Berarti dikali ada
Ya, dikaliin sendiri.
Bersihnya hampir lebih dari 350 juta.
Ya, sekitar itulah.
Nah, waktu pertama kali kan dapat uangnya.
5 juta dari PMW.
Terus ditambah dengan uang dari beasiswa.
Terus kutang-kutang.
Utang-utang sekarang sini.
Balik modalnya tuh kapan?
Balik modalnya di bulan ke.
Langsung bejo ya, beruntung ya.
Langsung balik modal nih lalah, untung.

Bulan kayaknya udah balik. Outlet pertama ya?
Konten pertama langsung balik modal.
Tidak semua keuntungan yang didapat dari seluruh kedainya masuk ke rekening pribadinya.
Sebagian keuntungannya diinvestasikan kembali agar usahanya semakin berkembang.
Melihat persaingan bisnis kedai susu yang cukup menjamur di Pulau Jawa akhir-akhir ini.
Faisal dan timnya terus melakukan pengembangan dengan berbagai inovasi.
Kafe.
Di Jawa, khususnya di Semarang, Jogja, Solo.
Ini bukan cuma it's milk loh.
persaingannya sangat sangat ketat
Sangat sangat ketat, betul.
Nah, itu yang memang menjadi fokus kita sampai detik ini.
Jadi memang sampai detik ini pun yang menjadi fokus kita ada dua.
Menghadapi persaingan yang itu meliputi inovasi dan sebagainya.
Yang kedua masalah yang terkuat itu quality control.
Itu menjadi fokus yang sampai sekarang masih terus, istilahnya itu nggak seperti kita nyusun job desk.
Udah ini bikin susu kayak gini selesai gitu.
Tapi itu berkelanjutan terus, dievaluasi terus.
Nah, memang sampai sekarang fokus tim It's Milk secara kantor itu pusat.
Kita memang fokusnya ke situ.
Nah, untuk menghadapi itu bagaimana, yang jelas ya kita terus harus berinovasi.
Nggak boleh ketinggalan.
Salah satu strateginya adalah inovasi rasa yang belum pernah ada di kedai lainnya, hingga atmosfer tempat yang ditawarkan.
Desain It's Milk dibuat semenarik mungkin, lengkap dengan berbagai lukisan dinding yang bergambarkan hal-hal yang berkaitan dengan susu.
Konsep desain di tiap kedai dilakukan langsung oleh tim It's Milk.
Menurut Faisal, selain harus kreatif membuat konsep,
Ia juga harus pandai memilih lokasi.

Kita modelnya gini sih, biasanya cari tempat itu kan pokoknya kafe, karena kita udah biasa ya, maksudnya.
Jadi cari tempat yang dikontrakan.
Kriterianya pokoknya dikontrakan, murah, terus terjangkau.
Tapi cukup strategis.
Cukup strategis, nggak harus di jalan protokol, tapi tempatnya luas.
Itu kriteria kita ya.
Intinya kita ngejar cost yang se-efisien mungkin.
Intinya pada dasarnya murah bukan berarti efisien.
Jadi kita cari yang efisien.
Mahal dikit tapi itu efektif, ya udah kita pakai. Dapat pasar. Gitu.
Jadi ya gak ada kendala sih.
Kita selalu nyari itu biar tim kita sendiri.
Masih, bahkan kadang saya sendiri misalnya pembukaan baru di outlet mana.
Saya kayak di Lombok itu, ya tim kita terbang ke sana nyari tempat.
Promosi dilakukan melalui media sosial, khususnya Instagram.
Menggandeng orang-orang yang berpengaruh di tiap kota dan potongan harga rutin dilakukan.
Menurut Faisal, akun media sosial It's Milk harus dikelola dengan baik dan interaktif.
Berbicara soal ekspansi, 16 kedai ditambah 2 kedai waralaba.
Dirasa sudah cukup untuk saat ini.
Faisal dan timnya kini fokus dengan penguatan internal untuk mencapai mimpi go nasional.
bagaimana menurut faisal
Kalau bidang kafenya dulu sih ya, yang jelas kita perkuat manajemen dulu.
Secara ekspansi sebenarnya kita belum ada bayangan.
Karena rencana untuk setengah tahun ini kita memang pengen break dulu, nggak buka outlet.
Jadi kita mau ekspansi karena untuk benari, bukan benar sih, manajemennya biar lebih baik.
Karena saya rasa di titik ini kami udah ngerasa untuk mimpi kita.
itu bukan saja
Go nasional itu bukan hal yang mustahil lagi.
Intinya untuk ekspansi memang belum.
Tapi untuk ke depannya ekspansinya akan seperti apa ya? Yang jelas harus go nasional.
Meski usianya masih sangat muda, namun Faisal dan teman-temannya sudah merasakan rasanya jatuh bangun saat berbisnis.
Ia menitipkan pesan bagi para pebisnis muda untuk tidak mudah menyerah dalam berusaha.